Ya, peredaran narkoba di Indonesia seakan tidak lepas dari sosok Freddy Budiman.
Pria asal Surabaya ini disebut-sebut sebagai gembong narkoba nomor 1 di tanah air.
Tak terhitung berapa kali ia keluar masuk penjara.
Bahkan dari dalam penjara pun ia dapat mengendalikan bisnis narkoba.
Berikut sepak terjang Freddy Budiman termasuk ungkapannya terhadap Presiden Jokowi. Lahir di Surabaya 40 tahun yang lalu, Freddy Budiman termasuk satu dari
Freddy seperti tak pernah kapok. Pada 2009, Freddy ditangkap atas tuduhan kepemilikan 500 gram sabu-sabu dan divonis hukuman bui 3 tahun 4 bulan. Pada 2011, Freddy kembali kedapatan menyimpan ratusan gram sabu-sabu ditambah bahan pembuat narkoba jenis Inex. Ia pun kembali dihukum penjara.
Namun berada di balik jeruji besi ternyata tak menghentikan Freddy dari bisnis narkoba.
Ia justru semakin lihai pada tahun 2020.
Dari balik penjara, Freddy mendatangkan lebih dari 1,4 juta butir ekstasi ke Indonesia.
Kondisi ini yang membuat pengadilan akhirnya memvonis mati Freddy Budiman.
Berikut ungkapan Freddy Budiman sebelum eksekusi mati.
Mulai dari meminta maaf kepada rakyat Indonesia.
Hikmah di balik hukuman mati hingga memuji Presiden Jokowi dan Kepala BNN Budi Waseso.

Itu karena keadaan aja. Begitu juga para penegak hukum ini kan udah berjuang habis dia. Sekarang Jokowi top.
Jokowi top, apalagi Pak Buas.
Pelaksanaan hukuman mati terhadap pelaku narkoba memang menimbulkan pro dan kontra saat ini.
Pasalnya dengan hukuman mati, apakah menjamin Indonesia bebas dari peredaran narkoba?
Mengingat sejumlah negara di dunia kini justru menghapus hukuman mati.